Justru kami kalau misalnya dalam formasi kabinet kami banyak politisi-politisi PDIP, misalnya ada Mbak Eva Kusuma Sundari, Mas Budiman Sujatmiko.
Dan juga muncul misalnya nama ketua umum P3 misalnya Mas Romahur Muzi.
Sebenarnya tetap ada nama-nama itu.
Kami tidak ada keinginan sama sekali untuk menjauhkan karena dukungan partai politik tentu tetap penting.
Sekali lagi nama-nama yang muncul ini berdasarkan hasil litbang kami, hasil inventarisir kami.
Kami ingin melihat siapa yang paling cocok dari berbagai latar belakang.
Dan sekali lagi nama-nama yang ada ini, 12 nama yang ada ini sangat terbuka untuk dikritik.
Dan terbuka untuk diberi masukan siapa yang mungkin harus masuk ke sini atau siapa yang kayaknya harus out, nggak cocok dan sebagainya.
Jadi justru yang paling penting bagi kami di PSI dari adanya formasi kabinet dan usulan.
12 cawapres ini adalah membuka ruang-ruang diskusi publik terkait ini.
Jadi itu yang menjadi salah satu alasan pentingnya.
Oke, selain kemudian memberikan usulan nama, proses politik ke depannya setelah mengajukan 12 nama ini.
Apakah hanya akan berakhir menjadi pro kontra dan diskusi di ruang publik atau ada political action lain yang lebih konkret PSI?
Kemudian sehingga 12 nama yang diajukan melalui penggodokan internal ini bisa kemudian paling enggak dilihatlah sama Presiden Jokowi.
Oh iya bener juga ya PSI gitu ya.
Konkretnya kita akan bahas usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Oke, tadi kita sudah membahas bagaimana calon-calon wakil presiden yang kemudian diajukan oleh PSI. Paling.
Apakah menurut Anda ini cukup menarik perhatian publik dan presiden misalnya pengajuan ini?
Dan output politiknya buat PSI.
Ini nama-nama ini sudah ada di tangan presiden. Sudah ada.
Jadi pertimbangan dari sisi pengusaha, dari basis sosial keagamaan, dari gender, ini nama-nama ini sudah ada di Presiden Jokowi.
Sebetulnya PSI hanya mengkanalisasi apa yang kemudian ada di arena publik.
Atau justru ini kolaborasi antara presiden atau istana dengan PSI sehingga nama-nama ini bisa test the water di publik lewat tangan PSI gitu.
Betul, saya kira itu yang sesungguhnya terjadi.
Kemudian yang kedua.
Sebetulnya ketika PSI memunculkan nama nama cawapres, kemudian daftar menteri, ini agak saya berpikir ini aneh ya.
Partai anak muda, tapi berpikir sangat pragmatis soal sirkulasi kekuasaan, soal posisi kursi.
Tapi tidak berpikir tentang apa sih gagasan penting PSI terkait dengan mengatasi problem ekonomi bangsa misalnya.
Soal soal lain yang sebetulnya itu jauh lebih subtantif menjadi perdebatan publik.
Jadi saya tadi berharap PSI sebagai sebuah partai baru, anak-anak muda, ada diskursus intelektual yang mereka munculkan.
Gagasan-gagasan besar tentang Indonesia masa depan.
Bukan lalu ujuk ujuk soal cawapres, soal menteri.
Saya kira ini terlalu.
Sam, ini kayak politisi kebanyakan dong PSI.
Apa bedanya kalau kita bicara orang, kita bicara menteri juga pembagian bagi-bagi kursi.
Ya sama aja dong PSI dengan partai lain.
Ya, sebenarnya kami juga banyak misalnya membuka diskusi-diskusi publik terkait platform kebijakan-kebijakan PSI.
Cuma persoalannya kadang-kadang yang berkaitan dengan kebijakan-kebijakan atau platform-platform kebijakan itu jarang disorot oleh media.
Nah, yang seperti ini menarik untuk disorot.
Jadi ini masalah liputan juga gitu.
Nah, sebenarnya ya ini sebenarnya salah satu justru kalau dianggap pragmatis tidak ada satupun orang PSI.
Di dalam formasi kabinet, bahkan dalam usulan cawapres.
Kami PSI sudah memutuskan untuk fokus terhadap pemilihan legislatif.
Sekali lagi, ini nama-nama yang kami buka untuk membuka diskursus publik tadi.
Agar publik bisa memberikan masukan.
Dan juga dari nama-nama ini ya nanti kita lihat apakah publik yang mana resistensinya yang paling tidak, yang paling kuat.
yang mana yang kira kira paling banyak mendapat dukungan publik
Itu semua terbuka saja.
Jadi ini hanya untuk diskursus publik dan tidak ada political action ke depannya.
political actionnya ada ya
Apakah ini juga akan dibahas dalam rapat rapat internal koalisi pendukung Jokowi?
Atau Anda akan menyelipkan satu notes kepada presiden?
Pak, ini usulan kita.
Ya, tentu kami seperti kata Pak Presiden.
Tadi Pak Presiden katakan bahwa sebanyak-banyaknya partai politik memberikan kriteria atau apa pun masukan tentu akan menjadi pertimbangan.
Kami harapkan ini mungkin bisa menjadi pertimbangan Pak Presiden.
Memperhatikan calon-calon yang ada.
Yang kami inventarisir ini.
Juga dengan memperhatikan diskursus di ruang publik ini.
Bukan ada hengki pengki.
Atau maksud udang dibalik batu dibalik keluar nama-nama ini ya.
Kalau kata Bang Ubed tadi, aduh kayaknya mencium aroma.
Pikir jelas enggak.
Karena banyak dari anggota partai politik lainnya.
Banyak juga dari teknokrat, profesional dan sebagainya.
Justru ini berada dari berbagai macam latar belakang.
Kami nggak memiliki kepentingan apa pun.
Kami hanya ingin memberikan, mengkanalisasi, menginventarisir nama-nama yang ada.
Yang juga menjadi diskusi di kalangan internal PSI.
Dan kemudian kami tampilkan ke publik.
dan biar publik yang nanti menilai
Sambil dilihat yuk.
Yang kemudian diusulkan oleh PSI.
Ini tidak hanya nama-nama yang mengejutkan.
Sebenarnya boleh disambil ditampilkan ya.
Nomenklaturnya juga banyak dirubah oleh PSI.
Apa yang spesial, Sam?
Dari nama-nama ini kemudian.
Kalau kita lihat ini Menko-Menko-nya tetap empat.
Dan rasanya jumlahnya masih 34, 33, 34 ya.
Tidak ada perampingan kabinet.
Tidak ada efisiensi.
Apa yang ingin Anda jelaskan nih?
Ya sebenarnya ya terkait nama-nama yang ada.
Nomenklatur dan nama-nama ya.
Misalnya ada beberapa pertambahan terkait misalnya ekonomi digital.
Yang sekarang menjadi lagi booming.
Geser saja ya, diterus.
Itulah kenapa salah satu alasannya kami kemudian memberikan nama Nadiem Makarim.
Di salah satu bursa cawapres.
Nah, kami pikir itu perlu perhatian khusus.
Terkait ekonomi digital.
Itulah kenapa kemudian dari satu nomenklatur.
Itu ada karena masalah kepemudaan itu bukan hanya terkait olahraga.
Tapi masalah kepemudaan juga berkaitan dengan masalah ekonomi digital itu tadi gitu.
Sekali dengan kegiatan anak muda sehari-hari.
Anda lihat ya.
Ini apakah hanya dari satu kelompok tertentu?
Kalau kita lihat warna ideologi, warna kultural, warna akademisinya gitu.
Anda lihat ini diverse betul nggak?
Mewakili partai politik, apa namanya, beragam kultur gitu.
Ataupun latar belakang gitu.
Ya, sebetulnya ini beragam.
Beragam itu konteksnya sebetulnya dalam rangka.
Bahwa PSI juga.
Ingin diterima oleh banyak kekuatan kekuatan politik yang berbeda.
Ingin memperluas jangkauan elektabilitasnya dengan memunculkan nama-nama yang tidak hanya dalam satu faksi politik.
Tapi dengan cara itu kemudian PSI mendapatkan benefit politik untuk menaikkan elektabilitas saya kira.
Dengan nama nama yang dimunculkan.
Yang kedua, isu terkait dengan persoalan ekonomi misalnya.
Itu kan harus menteri yang memang memiliki track record yang baik ya.
Kalau saya lihat itu mantan menteri ekonomi malah yang muncul ya di Kementerian Ekonomi misalnya.
Chatib Basri itu kan mantan Menteri Ekonomi.
Kemudian tokoh tokoh lain saya kira yang juga perlu dikomentari misalnya tentang AHY misalnya.
Ini kan muncul sebagai menteri pertahanan.
Itu sesuatu yang ya nampak memaksakan.
Karena AHY saya kira masih cukup muda untuk bisa didudukan dalam Tapi dalam Mas Ubed.
Dalam demokrasi sendiri sehat nggak sih?
Civil society, kemudian partai politik itu ikut mengusulkan punya inisiatif seperti itu.
Itu sebetulnya sah sah saja.
Tetapi ini tradisi di sistem parlementer.
Bukan dalam tradisi sistem presidensial.
Karena dalam sistem parlementer itu kan ada partai oposisi.
Biasanya partai oposisi itu menawarkan struktur kabinet tandingan.
Yang memungkinkan adanya pergeseran publik untuk memilih pada pilihan posisi oposisi misalnya.
Tetapi kalau ini kemudian muncul.
Dimunculkan oleh partai berkuasa atau partai bagian dari partai kekuasaan.
Ini tidak ada kepentingan lain kecuali untuk menaikkan elektabilitas PSI sebetulnya.
Lebih ke arah sana saya menangkapnya.
Menurut Anda Mas Ubed, dengan tidak dicalonkannya satupun orang PSI dalam kandidat calon wakil presiden atau kabinet.
apa yang ingin ditunjukkan
Di dalam politik yang disebut pragmatis itu bukan berarti saya sebagai ketua umum partai lalu saya menjadi wakil presiden.
Ketua partai ini punya jaringan yang luas.
Dan jaringan-jaringan ini memberi ruang kemungkinan pragmatis.
Jadi bisa saja PSI itu sebenarnya terkait dengan misalnya Nadiem Makarim, terkait dengan Yakut, terkait dengan beberapa nama yang muncul.
Itu hal yang mungkin di dalam politik.
Jadi makna pragmatisme itu tidak harus misalnya Samara muncul sebagai menteri.
Tapi di belakang Samar ini siapa sesungguhnya?
Ada jaringan yang kemudian berada dalam lingkaran partai itu.
Dan itu saya kira biasa dalam politik.
Yang terakhir Samara, bagaimana kemudian PSI bisa membuktikan kepada publik supaya publik itu bisa tenang bahwa PSI hanya mencalonkan atau mengusung orang-orang yang dinilai PSI baik.
Tapi tanpa ada tedeng aling-aling, ada hengki pengki di belakangnya atau keterkaitan atau memang ya menjadi alat untuk mempromosikan orang orang tertentu gitu misalnya.
Ya, Mas Budi, seperti yang kita semua tahu,
Dalam memilih menteri.
Itu kan hak prerogatif presiden.
Tadi Mas Ubed juga sudah katakan.
Nah, apa pun itu, apa pun nama-nama yang sudah ada, semuanya akan dikembalikan ke presiden gitu.
Kami sebagai partai politik baru, partai anak-anak muda, kami tidak akan memaksakan nama-nama itu.
Sekali lagi nama-nama ini akan dikembalikan lagi kepada Pak Presiden.
Nanti waktu yang akan menjawab bahwa memang kami tidak memiliki kepentingan politik apa pun selain menunjukkan kepada publik kira-kira apakah nama-nama ini cukup kompeten untuk mendampingi presiden yang sekarang menjadi petahana.
Jadi nggak ada orang yang nitip ke PSI, eh, calonin gue dong Sam supaya bisa didengar publik, itu nggak ada gitu ya? Nggak, itu.
Itu udah pasti jelas ya, itu bukan PSI.
Politik itu ada panggung depan ada panggung belakang.
Nah, ini yang dibicarakan panggung belakang yang kita akan lihat.
Iya, yang panggung belakangnya belum dikorek.
Oke, mudah-mudahan. Jadi nggak ada kucing dalam karung ya.
Ini kucing di luar karung.
Oke, jangan sampai kita pengen kucing jadinya bebek gitu di dalam itu. Itu yang harus diantisipasi.
Terima kasih Samara, terima kasih Bang Ubed atas perbincangannya malam hari ini.